Hubungan Ignatius Jonan mengeluarkan pernyataan terkait penolakan transportasi berbasis aplikasi.
Jonan sendiri tidak akan membuat aturan yang baru terkait angkutan berbasis aplikasi.
Karena semua peraturan mengenai angkutan umum sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Dan terkait izin operasional, hak pelarangan ada di pemerintah provinsi, kota, dan kabupaten.
Karena Kementerian Perhubungan ternyata hanya pembuat kebijakan, bukan pemberi izin.
Jangan sampai ini terkesan buang badan gitu ya Putri ya.
Stop itu adalah di dinas perhubungan masing-masing daerah.
Karena itu bukan kewenangan saya, ini sudah diturunkan ke pemerintah provinsi atau kota atau kabupaten.
Jadi makanya saya bilang tanyakan gubernur. Gubernur Bali sudah stop, betul.
Gubernur Bali saya stop. Lah, coba lihat DKI bagaimana.
Apa di stop dulu sampai ngurus izinnya lengkap baru dikasih lagi?
Atau ada konsensus secara nasional maunya bagaimana.